Atlet pemula dan prestasi mengikuti ajang Liga Taekwondo Indonesia di gelanggang olahraga Ciracas, Jakarta Timur.
Ajang yang merupakan seri ketiga Liga Taekwondo Indonesia DKI Jakarta ini mencari bibit baru untuk bertarung di berbagai kejuaraan.
Pengurus Provinsi Taekwondo Indonesia DKI Jakarta mempertandingkan kategori Kyorugi dan Pomsei untuk kadet, junior, senior, dan pemula.
Ini merupakan salah satu bagian dari program pembinaan cabang olahraga taekwondo di Jakarta.
Semua ini tentunya mengacu ke pengurus besar, ya, termasuk juga KONI.
Kita mengarahkan itu sesuai dengan target-target mewakili Jakarta, baik dalam kejuaraan yang bersifat multi event seperti PON, kemudian juga yang single event.
Total 160 klub terdaftar mengikuti ajang ini, di mana 450 atlet bertanding di kategori Kyorugi Prestasi, 2.423 di Kyorugi Pemula, 102 Pomse Prestasi, dan 310 atlet di Pomse Pemula.
Masing-masing atlet diberikan waktu dan ronde sesuai kelas masing-masing.
Diperkirakan karena di under 49 ini lebih tinggi, jadi harus antisipasi sama kira-kira yang lebih tinggi tuh kayak gimana mainnya.
Jadi harus lebih hati-hati sama tendangan ke arah kepala.
Ada arahan nggak dari pelatih?
Arahan dari pelatih sih untuk nanti kalau misalkan di lapangan ngambil keputusannya harus lebih yakin.
Untuk kategori pemula banyak diikuti pula oleh atlet cilik.
Termotivasi untuk bersaing secara sportif, mereka mulai melatih ketahanan mental secara mandiri.
Faktor lingkungan ikut mendorong mereka tertarik ikut taekwondo.
Latihan.
Kenapa sih kamu minat taekwondo?
Jadi artis.
Juga.
Menyusul karate yang lebih dulu populer, taekwondo masuk ke Indonesia pada tahun 1970-an.
Menurut salah satu perintis taekwondo di Indonesia,
Gerakan taekwondo lebih praktis dan sederhana dibandingkan bela diri lain.
Saya pertama tahun sebetulnya 76 kita udah mulai ada taekwondo.
Yang itu saya yang ceritakan yang dibawa oleh Pak Morris atau Sabu Morris.
Dia bawa kita, mengajak kita, kita bergabung.
Kita lihat perkembangannya 78.

Pertandingan di Liga Seri ketiga ini menjadi hiburan bagi keluarga atlet yang bertanding.
Mereka antusias memberikan dukungan bagi anak dan keluarganya dari tribun venue indoor Gor Ciracas, Jakarta Timur.
Suryo Utomo, Indra Raharja, Jakarta.